Waduh, ini abang nangis beneran apa acting nih?
Beneran dia nangis gimana sih?
Oh, benar. Kalau benar kurang menjiwai. Mana ekspresinya?
Lu bener, Mut. Lu tuh emang kadang-kadang bikin otakku jadi cemerlang gitu.
Ngawur nih pikirannya nih.
Gue mikir jangan-jangan si Rodia juga berakting, acting hamil.
Jadi kalau gitu, Bah, Abah nggak usah nangis lagi.
Abah nggak usah takut lagi kupingnya hilang sebelah.
Bang, kok pakai kursi roda segala?
Roh kan bisa jalan sendiri, Bang.
Daripada abang bawain mesin giling.
Roh, di mana-mana juga kalau orang keluar dari rumah sakit pakai kursi roda.
Malu pakai topeng kalau malu.
Pakai topeng.
Mendingan pakai muka lu sendiri aja.
Ini buat kesehatan lu.
Kalau kenapa-kenapa gimana coba?
Udah, udah.
Udah, naik aja ya.
Ya kesian, ini perintah dokter.
Semua harus diikutin ya supaya lu selamat.
Itu dia. Mana anak boleh kepengen lagi.
Gue juga kan begitu, pengen banget punya cucu dah makanya.
Wah, ini dia keponakan yang paling baik sedunia.
Ini buktinya, encing lu lapar belum ngomong, makanan udah ada.
Panggilin Abah sama Umi, Gi. Bilangin makanan malamnya udah siap.
Nah, kalau yang itu ogah dah.
Mendingan panggilnya sendiri. Udah tua lagi ngapain diurusin.
Ini dia nih kalau punya ponakan baik.
Ah, nolaknya susah.
Ya Allah, Cing.
Bang, Pok, masih doyan makan kagak?
Wah, nggak doyan kali dia. Udah lapar dah.
Makan yuk, udah siap nih makanannya.
Ayo dong keluar.
Yuk makan yuk.
Oh, benar. Kalau benar kurang menjiwai.
Lu tuh emang kadang-kadang bikin.
Otakku jadi cemerlang gitu.
Ngawur nih pikirannya nih.
Gue kagak ngelantur, Mut.
Gue mikir jangan-jangan.
Si Rodia juga berakting.
Jadi kalau gitu, Bah.
Abah gak usah nangis lagi.
Abah gak usah takut lagi kuping hilang sebelah.
Jangan-jangan si Rodia nih sama si Sulam cuma acting.
Bilangnya hamil, nggak taunya.
Demi si Nelan itu nggak diusir dari kampung ini.
Oh ya, benar juga loh.
Memang banyak bener tuh akal bulusnya si Sulam.
Rum tadi sih telpon Bang Robi.
Dan Rum tanya.
Pok Rodiah emang beneran hamil.
Lu nelpon si Robi?
Kenapa lu telepon si Robi?
Kan mau mastiin.
Poro dia hamil apa enggak.
Untuk keluarga kan udah kompak.
Buat ngadalin kita.
Tapi gue kagak bisa dikadalin.
Kita kan buaya, masa dikadalin?
Kalau ini dipotong nih kecat-kecat.
Lu tau gak lu?
Kagak baik begitu.
Mau lo gue makan?
Kebetulan kita makan bareng-bareng.
ayo duduk duduk duduk
duduk duduk duduk
Tumben ya yang ikut senam cuma dikit.
Kan Haji Maimunah kagak ada.
Emak juga nggak ada.
Terus Haji Rodiah juga kagak ada.
Lah, pan Haja Rodia lagi sakit.
Pastinya mah nungguin rumah sakit.
Kalau Haji Maimunah kenapa ya nggak ikut senam?
Ya kagak tahu dia magma.
Ada taksi.
Baru dia ono.
kayaknya dia udah pulang ya
Kayaknya dia lagi.
Yuk kita mampir yuk.
Turunnya pelan-pelan.
Yuk, nah gitu dah, gitu ya.
Iya, ini lagi dipegangin.
Iya, ini lagi dipegang. Lu beng.
Aduh, jangan bengong begitu.
Orang lagi pegangin ini.
Mak, biar Roh masuk ke kamar sendiri aja ya. Kagak, kagak, kagak.
Udah, dengerin kata emak tuh.
Biar selamat ya.
Emang kalau perempuan hamil memang begitu.
Kudu denger apa larangan-larangannya dari orang tua.
Pok, ada ibu-ibu tuh, Pok.
Habis pada olahraga ya?
Kebetulan tadi kita ngeliat taksi yang ngebawa emak sama Pak Haji sama Bu Hajah.
Baru pulang dari rumah sakit ya, Mak?
Maaf banget nih, Mak.
Belum sempet nengokin.
Eh, udah pulang duluan.
Yang penting doanya.
Sekarang gimana, Mak, keadaannya Bu Haja?
Syukur deh, Mak.
Mudah-mudahan kagak lagi-lagi dirawat di rumah sakit.
Ya udah ya, Mak ya.
Kita mau pada pamit nih.
Permisi dulu, Mak.
Tadi nggak ikut senam.
Aduh, pada ngerentek nih.
Bu Haja Maimunah.
Baru aja tadi kita omongin ya.
Emangnya kenapa Bu Haja nggak senam?
Kagak enak badan?
Gue habis nengokin si Rodie di rumah sakit.
Udah gitu langsung ke kondangan.
Tuh dia yang bikin gue jadi capek.
Baru aja pulang tuh, Mak.
Kita baru aja nengokin tadi.
Berarti udah pada tahu dong kenapa si Rodia.
Emangnya kenapa Bu Haja Rodia?
Biasa bikin sensasi lagi di kampung ini.